Seorang pria yang tertangkap warga mencuri motor di Jakarta Utara.
Berusaha meminta maaf dengan menelpon istrinya agar bisa dibebaskan oleh warga.
Di tengah amukan massa, pelaku meminta izin kepada warga untuk melakukan video call dengan istrinya.
Warga pun menjadi iba dan mengingatkan yang lainnya untuk tidak lagi memukuli pelaku.
Warga kemudian membawa pelaku ke Polsek Koja, Jakarta Utara untuk diproses lebih lanjut.
Polisi masih melakukan pengejaran terhadap kedua teman pelaku.
Yang melarikan diri saat kejadian.
Pas di situ dia ngeliat nih yang di motor itu, kata anak saya.
Akhirnya dia kan anak-anak tuh kasihkan handphonenya, ya dia telepon tuh.
Bininya, "Mak, mak, aku ditangkap," kata ini warga gitu udah.
Ini gitu kata dia. Oh, berarti itu istrinya ya?